Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan sepeluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Menetap 8 B 2022 atas nama terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dinyatakan ditutup.
Ini kan yang bersangkutan masih dalam status penahanan hakim. Ya kan ada waktunya itu. Ya yang pasti sebelum habis penahanan sudah kita lakukan eksekusi. Ya, oke. Mungkin dalam waktu dekat. Kalau untuk kemungkinan eksekusinya Pak, selain lapas ada alternatif lain Pak? Karena kan terbilang dia jadi kolaborator Pak. Kita pertimbangkan dulu.
Kita sedang pertimbangkan, kita cari tempat karena yang melakukan eksekusi dan eksekutor adalah jaksa.
Kami sedang menimbang-nimbang di mana tempat yang tepat.
Tapi memang ada aturannya bahwa eksekusi harus di tempat A atau B.
Tinggal masalah untuk apa namanya, karena yang bersangkutan sebagai JC, kami berkoordinasi juga dengan LPSK.
Hanya itu aja.